Peta sebaran BNPB menunjukkan penyebaran virus corona hampir menyeluruh hingga ke pelosok negeri.
Jumlah yang terkonfirmasi positif pun terus mengalami peningkatan.
Lalu bagaimana jika tetangga kita terkonfirmasi positif corona?
Akankah virus corona bisa melompat ke rumah kita dan menulari seluruh keluarga kita?
Istilah mereka dalam melompat itu kan dalam pemahaman airborne, jadi penularan melalui udara.
Kalau influenza ya bisa. Jadi dengan jarak tertentu 10 meter dan sebagainya itu bisa.
Kalau COVID-19 ini selama tidak menempel langsung ke daerah saluran pernapasan itu jangan khawatir.
Jadi di situ oleh karena itu kenapa
Pengendalian utama adalah menjaga jarak, kemudian kebersihan di sekitar lingkungan.
Kemudian tangan ini yang biasa tidak saja.
Secara tidak sadar kita sering menggaruk hidung, kemudian mengkonsumsi sesuatu tanpa cuci tangan.
Nah, dari situ cuci tangan yang sebaik-baiknya itu diharapkan bahwa virus tidak ada di sana.
Oleh karena itu, disinfeksi lingkungan,
Kemudian menjaga kebersihan, menjaga jarak, itu adalah faktor utama untuk menghindari penularan.
Nah, sudah jelaskan? Jawabannya adalah tidak bisa.
Selain itu, Profesor Nidom juga menyarankan kepada kita dan keluarga agar tidak panik.
Serta menyaring berbagai informasi yang masuk sehingga pemahaman dan penanganan virus corona tidak salah.
Masyarakat tidak perlu panik, itu kunci utamanya.
Jadi tidak perlu mengambil suatu teori-teori yang pernah didengar.
Yang pernah dilihat medsos dan sebagainya.
Itu kadang-kadang tidak cocok dengan coronavirus, karakter coronavirus.
Jadi bersikaplah seperti biasa.
Kemudian juga yang dikatakan ODP, PDP itu kan belum tentu positif.
Jadi ODP itu kan seseorang yang bukan dicurigai, apa istilahnya, dikhawatirkan akan membawa virus itu karena ada informasi bahwa dia pernah kontak.
Kemudian PDP itu adalah orang yang ODP tapi menunggu hasil lab.
Tapi kedua-duanya harus dibarengi dengan gejala klinis. Kan.
Selama tidak ada gejala klinis, ya tidak ada masalah.
Oleh karena itu, stay at home, berada di dalam rumah itu jauh lebih baik. Ingat, menjaga kebersihan dan
Bukan berarti mengucilkan.
Dukungan sosial psikologi bagi tetangga kita yang positif corona dapat membantu menanggulangi COVID-19 di lingkungan kita.
Eka Rima, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.